Penyanyi depannya V.
Ayo yang belum.
Aduh, udah, stop.
Selalu tahu musik dengan Google.
Sebagai bentuk dukungan kepada para pemusik.
Khususnya musik Indonesia.
Google meluncurkan fitur terbarunya.
Para penggemar menjadi lebih dekat.
Dan mengetahui banyak informasi. Nah.
Seperti jadwal konser.
Dan profil dari para musisi.
Musik menjadi konten yang paling dicari.
Dan dibutuhkan oleh masyarakat Indonesia.
Bahkan mengungguli negara-negara.
Bahkan Amerika Serikat.
Dua fitur yang kita benar-benar launching baru hari ini.
Itu ada dua kan.
Karena itu memang benar-benar belum ada sebelumnya.
Kedua adalah fitur di mana artis sekarang bisa posting langsung di Google.
Jadi mereka kayak punya channel baru.
Dan sekarang kita mau nunjukin bahwa.
sekarang dengan coverage artis indonesia
Jauh lebih lengkap. Itu waktu itu udah ada yang pernah nyoba.
Melihat potensial pencarian konten musik di Indonesia.
Ke depan, Google akan terus melayani.
Agar mudah dipelajari dan ditemukan.